Juli yang lalu.
Beliau baru saja pensiun dari jabatannya.
Yakni sebagai jubir.
Penanganan atau jubir.
Satgas Penanganan Wabah Virus Corona.
Sebelum saya akan mengundang beliau.
Untuk join bergabung bersama.
Live at CNN Indonesia pada sore hari ini.
Saya mau menyapa dulu.
Selamat sore, Assalamualaikum semuanya teman-teman sehat.
Semuanya ya. Kita masih di tengah.
Kita kalau misalnya mengingat.
Sebelum per kemarin.
Hari Selasa, jumlah kasus saat ini.
Ada 102 ribu kasus.
Dengan jumlah kasus.
sembuhnya sekitar enam puluh lima ratus tiga puluh sembilan
Sebuah berita yang cukup baik.
Dan positif ya, bisa memberikan harapan.
Jumlah kasus yang meninggal dunia ya.
Teman-teman kita yang sudah meninggal dunia akibat
Wabah ini sebanyak 4.000.
Agar tidak menyentuh angka 5.000.
Kita masih punya harapan, tapi.
Yang penting teman-teman tetap sehat.
Semuanya tetap patuhi.
Ini saya mau mengundang beliau.
Mantan jubir dari
Satgas Penanganan Wabah Virus Corona.
Kita pasti tahu dong.
Nama beliau kan Ahmad Yurianto.
Bapak Ahmad Yurianto yang biasa dipanggil
Assalamualaikum Pak Yuri.
Selamat sore, selamat sore.
Baik Bapak, Bapak sendiri gimana Pak?
Dan selalu baik.
Bapak, ketika saya
Live saya bersore ini bersama dengan Bapak.
Langsung pada salam Pak Yuri.
Salam untuk Pak Yuri, sehat-sehat selalu Pak Yuri.
Dari kami semuanya yang rindu Bapak di layar kaca gitu katanya.
Pak Yuri, sekarang hari-hari.
Semenjak Bapak pensiun dari.
Gugus tugas penanganan corona di Indonesia.
Apa aja nih Pak kalau boleh tahu?
Di Dirjen P2P?
Kan tidak pernah meninggalkan pekerjaan saya.
Di Dirjen P2P ya.
Kemarin COVID itu kan hanya pekerjaan tambahan.
COVID ini kan termasuk salah satu penyakit menular.
Yang menjadi tugas fungsi dan tanggung jawab saya.
Hanya bedanya kalau kemarin.
Saya bukan hanya menghimpun data.
Kemudian memformulasikan menjadi informasi.
Dan kemudian saya berbicara.
Nah, kalau sekarang.
Karena saya dulu itu juru bicara.
Kalau sekarang hanya saya ketik.
Untuk saya kirim ke website COVID-19.
Oleh karena itu sekarang.
Status saya sekarang juru ketik.
Jurtik ya Bapak ya.
Ya, bukan juru bicara.
Berarti sekarang di belakang layar, Pak, ya?
Bukan di depan layar seperti itu ya Pak.
Oh iya. Kalau
Mau di depan layar boleh kok.
Ini lagi di depan layar Pak memberikan informasi juga.
ayarnya diberikan aja
Jangan, Pak.
Tapi kalau misalnya selama menjabat jadi jubir kan.
Dulu kayaknya hampir setiap hari tuh ya Pak ya.
Kalau misalnya di CNN Indonesia ada breaking news.
Itu Bapak dari Senin sampai Minggu.
Itu bapak yang siaran gitu.
Kita aja jurnalis pasti ada libur 2 hari.
Itu gimana Pak bagi waktunya Pak?
Sempat istirahat atau gimana tuh kalau teman-teman?
Apa pertanyaan dari teman-teman adalah pastilah ya.
saya istirahat pasti kan hari dua puluh empat jam kan
4 jam kan.
Pasti saya cepat. Nah, bagi saya kan ini sebuah mandat.
Sebuah kehormatan yang diberikan oleh Presiden langsung ke saya.
Untuk menyampaikan permasalahan ini ke masyarakat.
Nah, karena tugas bagi saya adalah sebuah kehormatan.
Maka saya hanya berpikir satu.
Saya harus menjalankan sebaik-baiknya.
Tidak ada pemikiran yang lain.
Masalah istirahat, toh saya paling di televisi kan cuma setengah jam kan.
Ya, masih ada 23,5 jam lagi lah.
Oke, nah kalau misalnya dengan koordinasi dengan semua pihak.
Kemudian juga rapat-rapat, terus meeting.
Habis itu sharing informasi ke semua pusat dan daerah gimana tuh Pak?
Kami punya tim namanya Public Health Emergency Operation Center.
Yang bekerja 24 jam, ini dengan shift.
Tim ini sudah ada jauh sebelum COVID-19 ini.
Karena tim ini diresmikan di tahun 2015 ya.
Tim ini memang memiliki tugas untuk melakukan pemantauan.
Secara ketat 24 jam terhadap semua penyakit.
Yang berpotensi menjadi kejadian luar biasa.
Menjadi wabah, menjadi pandemi.
Baik yang ada di beberapa kabupaten kota, di provinsi, di nasional.
Di regional bahkan global.
Sekarang ini kita sedang melakukan pemantauan ketat.
Terhadap swine flu untuk G4A yang baru ini.
Kemudian kita juga melakukan pemantauan.
Terkait dengan kasus polio yang ada di Filipina Selatan.
Nah, ini setiap hari kami selalu melakukan evaluasi.
Dari hasil pemantauan sepanjang hari.
Kemudian melakukan kajian, melakukan analisa.
Kira kira memiliki potensi berdampak enggak untuk negara kita.
Di mana, seberapa besar, siapa yang harus dilibatkan.
Ini adalah sesuatu yang setiap hari kami lakukan.
Berarti bukan hanya COVID saja nih Pak yang diurusin ya.
Maksudnya kayak dari Dirjen P2P kan berarti penyakit infeksi semuanya.
Yang mengancam rakyat Indonesia juga diurusin gitu ya Pak ya?
Jadi pencegahan dan pengendalian penyakit.
Ini kita berbicara pada beberapa pengelompokan dalam organisasi kita.
Ada pencegahan penyakit menular langsung.
Nah, di dalamnya adalah COVID itu ada di sana.
TBC ada di sana, HIV AIDS ada di sana, hepatitis ada di sana. Malaria, DBD.
Kemudian penyakit menular yang menggunakan tular vektor.
Nah, kalau vektornya nyamuk ada DBD, ada malaria.
Ada yang tular vektor dan zoonosis.
Zoonosis dari bersumber hewan, ada antraks,
Ada rabies, ada filariasis, ada macam-macam.
Kemudian ada penyakit tidak menular.
Nah, tidak menular ini mulai penyakit-penyakit yang terkait dengan
Degeneratif, hipertensi, penyakit pembuluh darah, jantung, dan sebagainya.
Ini juga kita selalu perhatikan.
Diurusin juga. Dan yang terakhir adalah penyakit jiwa dan nafsah.
Ini pun juga menjadi pemantauan kita semua.
Maksudnya kan mengurusi penyakit setiap hari.
Tapi juga teman-teman dari P2P kan juga harus menjaga diri dong Pak dari sakit Pak.
Dengan beban kerja seperti ini, beban pikiran gitu selama ini yang terjadi Pak dari katakanlah awal tahun 2020 ya.
Sejak corona ini melanda Indonesia.
Ini gimana teman-teman dari P2P sendiri menjaga diri agar tidak terkena sakit gitu Pak?
Yang pertama, sebuah keyakinan yang harus kita pegang.
Kalau nggak mau milih sakit, ya jalankan yang baik.
Hal-hal yang menimbulkan, yang memberikan ruang bagi kita untuk tidak tertular.
Sekarang kalau mau milih sakit COVID gampang.
Tidak usah dipatuhi aja protokol kesehatan, dijamin deh sakit.
Karena kalau kita tidak sehat,
Kita tidak bisa menjalankan kewajiban kita.
Baik terhadap organisasi, apalagi terhadap keluarga kan.
Cari nafkah, mendidik anak dan sebagainya.
Oleh karena itu dalam perspektif yang lebih kecil lagi,
Saya mengatakan siapa pun yang membiarkan dirinya sakit itu pelanggaran.
Karena akan membuat dia tidak bisa menjalankan kewajiban. Waduh.
Jadi seharusnya membiarkan dirinya sakit harus dihukum, bukan dikasihani.
Ini adalah suatu mindset baru nih yang saya baru belajar gitu.
Yang sakit tuh harusnya kita salah sendiri gitu ya.
Karena kalau kita sakit, orang yang terdekat dengan kita pun juga tidak memberikan rasa simpati kok ke kita.
Terbebani. Bawain makanan enak, kuah enak.
Kenapa nggak pas sehat gitu loh di bawah?
Oke, oke, siap Pak.
Ini harus jadi mindset baru dari rakyat Indonesia ya Pak ya.
Pak Yuri, kita bicara soal saat Bapak menjabat sebagai jubir waktu itu ketika
Ketika ditugas gitu, diberikan mandat untuk menjadi jubir.
Dari keluarga sendiri tanggapannya gimana, Pak?
Apakah sudah langsung waktu itu udah pada ini belum sih kayak aware gitu?
Kerja Bapak akan menyita waktu Bapak, akan menyita waktu yang seharusnya Bapak bisa libur tapi ternyata tidak bisa libur gitu?
Ini justru sesuatu yang lebih menyenangkan buat keluarga saya.
Saya sebelumnya di Kepala Pusat Krisis Kesehatan.
Pada waktu bencana Palu, saya berbulan-bulan tidak pulang.
Pada saat di Lombok juga nggak pulang.
Pada saat di Selat Sunda juga nggak pulang.
Itu jauh lebih enak sebelumnya di dunia saya, kan sebelumnya saya 29 tahun di TNI Angkatan Darat.
Saya kalau melaksanakan tugas operasi bisa 2 tahun, 3 tahun.
Nah, artinya hidup saya sekarang paling indah gitu ya.
Sehingga dan keluarga langsung saya jadikan tim.
Karena begitu saya pulang ke rumah, maka mereka akan memberikan komentar terhadap apa yang saya sampaikan di media.
Mereka bertanya, ini ngomong apa tadi? Ini bahasanya kok berbelit-belit, ini maksudnya apa?
Jadi mereka tim saya.
Oh gitu Pak. Nah ini sebenarnya juga yang kemarin itu saya sempat cerita gitu sama rekan saya Puspa.
Kalau misalnya kemampuan public speaking Bapak itu sangat bisa dipuji Pak untuk sebagai jubir gitu.
Maksudnya kita sangat kagum dengan kemampuan public speaking Bapak gitu.
itu juga masukan dari keluarga
Masukan dari keluarga atau memang ada tim khusus gitu nggak sih, Pak?
Tidak, kebetulan mungkin saya banyak bicara ya, makanya bisa lama-lama jadi juru bicara ya.
Saya terbiasa karena memang salah satu basic instingnya.
Insan kesehatan itu kan harus jadi promotor kesehatan.
Apa pun ilmunya, orang kesehatan, insan kesehatan.
Itu basic instingnya adalah jadi promotor kesehatan.
To promote, mempromosikan kesehatan ke orang lain.
Artinya harus ada transfer knowledge, transfer perilaku, dan sebagainya.
Ini ya kebetulan saya menjadi orang kesehatan kan dari tahun 96 lah ya sampai sekarang. Dari tahun 86 sampai sekarang kan masih baru.
Oke, dengan promosi itu kan berarti Bapak juga mencontohkan gaya hidup sehat.
Kemudian juga kalau misalnya bicara mengenai protokol kesehatan COVID-19.
Berarti kan Bapak mematuhi protokol kesehatan COVID-19 itu setiap harinya, Pak.
Tapi kalau misalnya boleh penasaran nih Bapak.
Awal-awal ketika melaksanakan protokol COVID-19,
Yang Bapak paling rada sulit untuk terbiasa, kebiasaan yang mana, Pak?
Menggunakan masker itu kan sebenarnya bukan karena COVID ya.
Salah satu prosedur standar bagi petugas kesehatan.
Manakala berinteraksi dengan pasien.
Maka dia harus melindungi diri.
Berarti menggunakan masker termasuk pelajaran dasar.
Kemudian masih banyak tapi Pak yang belum menggunakan masker nih Pak.
Mencuci tangan juga termasuk hal yang mendasar.
Mungkin yang agak aneh, menjaga jarak.
Itu menjadi agak aneh.
Kalau kita ketemu orang yang kita hormati.
Karena ini kan budaya yang dibiasakan di rumah saya ya.
Ketemu orang yang kita hormati.
Saudara yang kita hormati cium tangan.
Yang ini yang kemudian kadang-kadang.
Oh iya, kita nggak boleh sekarang kan gitu.
Dan yang pasti semuanya diganti dengan menggunakan daring kan sekarang.
Semuanya serba daring ya Pak ya.
Termasuk dengan kalau misalnya kayak Bapak mungkin meeting pakai daring.
Terus kemudian juga di rumah juga mungkin anak-anak menggunakan kegiatannya dengan daring seperti itu, Pak.
Ada yang ngeluh nggak, Pak?
Yang pasti pada saat Idul Fitri kemarin,
Saya kan juga masih tetap harus siaran.
Keluarga saya, keluarga istri saya ya dua laptop dihadapkan bersama-sama.
Terus kita di tengah-tengahnya.
Jadi dua laptop diadu, suruh hadap-hadapan begini.
Nah, kita sambil muncul di tengah-tengahnya, kita ketemu dua keluarga dalam waktu yang bersamaan.
Ini yang kita lakukan.
Bapak, kita lanjutkan lagi ya Pak ya, tadi pertanyaannya soal apa yang daring-daring gitu.
Kalau dari keluarga Pak Yuri sendiri, orang-orang sekitar, mungkin tetangga gitu,
Ada yang ini nggak sih Pak komentar soal mengenai kesulitan berinteraksi secara daring saat ini gara-gara pandemi corona?
Sekarang di sekitar saya kan kebanyakan anak muda.
Yang menjadi pemimpin komunikasi di rumah.
Jadi yang tua-tua tinggal manut saja, jadi tidak ada kegagapan.
Sekarang kan pelajaran daring ini mulai anak SD kan.
Untuk sekolah gitu.
Jadi mereka lebih pintar dari kita.
Mau nggak mau ya Pak ya.
Bapak, kita pindah lagi ya Pak ya topiknya soal bagaimana penanganan corona saat ini semenjak Bapak pensiun ya Pak ya.
Bapak, itu banyak pertanyaan dari warganet sih, dari kami juga sebagai yang menerima informasi.
Alasannya kenapa sih Pak tidak ditayangkan lagi Bapak atau jubir yang saat ini menjabat tidak menyampaikan informasi tersebut di layar kaca gitu?
Kita hanya bisa melihat dari websitenya.
Ada perubahan di dalam strategi penanganan COVID ini kan, karena memang sudah eskalasinya mulai berubah.
Ini kan bencana.
Di dalam bencana itu kita mengenal ada manajemen bencana.
Pada waktu pertama kali kasus ini kita dengar di China dan kemudian WHO menyatakan bahwa semua dunia, semua negara di dunia harus memberikan atensi.
Maka kita semuanya sudah sepakat bahwa ini masuk dalam siaga darurat.
Waktu itu yang kita lakukan adalah semua pintu masuk negara.
Melalui kesehatan karantina ini kita perkuat.
Kita mencegah jangan sampai ada yang masuk gitu kan.
Tetapi begitu kemudian kita mendapatkan kasus yang pertama, kedua, ketiga, dan seterusnya.
Maka kita masuk di dalam tahapan untuk merespon darurat.
Artinya tanggap darurat.
Nah, begitu upaya tanggap darurat ini sudah mulai tertata secara struktur.
Ada gugus tugas di pusat, di daerah, dan seterusnya, provinsi, kabupaten, kota.
Atas sistem jejaring laboratorium jalan.
Ada jejaring rumah sakit layanan.
Dan rujukan yang sudah mulai bagus.
Mulai kita berbicara tentang bagaimana mengatasi dampak.
Kita tahu dampak terbesar ini adalah dampak ekonomi.
Sehingga kemudian keluarlah Kepres nomor
82, kita tidak hanya fokus pada penanganan COVID,
Tapi juga harus mulai fokus pada pemulihan ekonomi dan rekonstruksi ekonomi nasional.
Karena itu dibentuk dua satgas.
Yang semuanya saling terpengaruh.
Bagaimana memulihkan ekonomi tergantung dari bagaimana mengendalikan COVID-nya.
Dan seterusnya seperti itu.
Oleh karena itu strategi yang berubah inilah yang kemudian diikuti dengan penataan organisasinya.
Nah, kemudian Presiden melihat bahwa sekarang pada episode sekarang ini.
Tidak perlu lagi setiap hari dibaca.
Tentunya menggunakan website.
Dan kemudian perintah baru diberikan ke saya.
Sekarang fokus tangani TBC.
Jadi sebelum itu saya diperintahkan fokus tangani TBC.
Intervensi TBC seperti kita melaksanakan intervensi terhadap COVID.
Yang tersistematis, yang terintegratif, dan kemudian terkolaboratif semua sektor.
Ini jadi PR baru saya sekarang.
Tapi kalau misalnya bicara soal TBC, Pak, seberapa besar sekarang ancamannya, Pak?
Kita sudah cukup lama berupaya mengatasi permasalahan TBC ini.
Kalau kita berbicara data, kita terlalu lama nangani ini.
Kemudian jumlah kasus yang meninggal pun jauh lebih banyak dibanding dengan COVID.

Sebarannya juga lebih masif, meskipun ini yang menjadi permasalahan.
Kepanikannya tidak ada yang membuat awareness kita menjadi kurang.
Ini yang jadi.
Sebenarnya orang-orang harus juga aware tentang TBC ini, bahaya TBC ya Pak.
Kita masih harus mengejar kurang lebih 300 ribu lebih missing case.
Artinya kasus yang kita yakini mengidap TBC tetapi belum ketemu.
Artinya belum di treatment.
Maknanya jadi sumber penularan di tengah masyarakat.
Ini yang harus kita cari.
Dan ini tidak mudah.
Karena sering kali dengan kalau COVID begitu orang panas tinggi, batuk nyesek dalam waktu yang singkat, orang langsung aware.
Kalau ini kan ya batuk-batuk lama Pak, baru 2 bulan lah.
Kok batuk dianggap biasa?
ya yang biasa lah
Namanya batuk sedikit-sedikit kan nggak apa-apa katanya.
Dikira flu ya.
Badannya makin lama makin kurus itu.
Ya sulit cari makan.
Padahal sebenarnya itu proses dari sebuah TBC. Gitu.
Sering keringatan kalau malam, ya maklum lah Pak.
Kalau malam keringatan.
Ya keringatan, Pak.
Di rumah nggak ada AC.
Itu dianggap sebagai sesuatu yang biasa.
Nah, inilah tantangan besar kita yang harus kita tangani sekarang.
Berarti kami awak media, teman-teman jurnalis juga harus ikut bantu lebih aware lagi dalam menyampaikan informasi terkait dengan bahaya TBC ini yang juga berbarengan sama bahaya pandemi ya Pak ya.
Pandemi corona ya Pak ya.
Ya, kami berharap bahwa teman-teman media inilah yang memiliki senjata paling efektif ya untuk menyampaikan ke masyarakat, mengedukasi masyarakat. Siapa.
Tapi bicara soal tugas jubir juga nih Pak, tentang informasi yang disampaikan yang tadinya ada di layar kaca.
Terus sekarang hanya bisa kita di web apa coba bisa kita lihat di website nih Pak.
Beberapa warganet juga menyayangkan, ya kita nggak bisa ngelihat koleksi batik dari Pak Yuri, nggak bisa ngeliat koleksi masker.
Yang kemarin juga sempat bikin saya penasaran, Pak Yuri nih semacam ada ini nggak sih Pak, sponsor batik?
Maksudnya soalnya masker batiknya bagus-bagus, kemeja batiknya juga, kemeja batik Bapak yang Bapak pakai juga enak dilihat gitu loh Pak.
Mungkin bisa berbagi rahasia, Pak.
Ya, saya suatu saat buka lemari ini kaget loh, kok pakaian batik banyak gitu.
Saya mau berpikir ini batik dari mana gitu ya.
Mulai saya lihat satu-satu, oh iya, ini waktu peringatan Hari Kesehatan Nasional tahun 2000.
Loh, ini tahun 2018.
Loh, ini kan batik pada waktu saya among tamu dan seterusnya banyak.
Tapi di samping itu karena saya juga dari dulu juga suka batik ya.
Kenapa saya suka
Sesuatu yang simple.
Saya bisa nyari batik di mana saja dengan harga yang murah, dan kalau saya menggunakan batik, orang tidak akan bertanya brandednya.
Kemudian kalau dia lihat batik, setelah saya seling beberapa kali saya pakai lagi, pasti orang nggak akan menyangka bahwa itu pernah saya pakai.
Karena kan nggak mungkin apal dengan motif batiknya gitu ya.
Inilah yang kita lihat.
Yang dilihat warnanya.
Saya sampaikan.
Dan kebetulan pada waktu itu istana mengatakan udahlah pakai batik saja.
Ya sudah batikan saja gitu.
Nah, kalau terkait masker, pada saat saya harus mengedukasi gunakan masker.
Tidak harus masker medis saat itu sedang langka dan mahal.
Saya katakan gunakan masker kain.
Agar masyarakat yakin itu kain.
Nah, kebetulan di rumah istri hobi jahit ya.
Kain percanya banyak.
Dan semua baju dia jahit sendiri, ya daripada tidak dimanfaatkan, dibikin masker saja.
Nah, dengan saya pakai masker batik, maka orang tahu. Jadi dari ibu, Pak.
Jadi dari ibu dong sponsor utama masker batiknya, Pak?
Saya kan hanya manekinnya istri saya saja.
Suruh pakai ini, pakai.
Nggak mau di mungkin dipasarkan gitu, Pak?
Kalau kita nggak kita pasarkan ya kita bagi-bagi saja.
Ya Allah, Bapak.
Semoga berkah ya Pak ya untuk Ibu dengan kemampuannya yang membuat masker batik.
Tiap hari lewat di depan rumah saya, tukang sayur, semuanya.
Kalau nggak pakai masker nggak beli gitu misalnya.
Saya nggak punya nih tak kasih.
Semua sih protokol kesehatan.
Selama saya juga jadi penasaran nih Pak.
Tadi bicara mengenai koleksi masker, koleksi baju.
Apalagi sih Pak saat Bapak menjadi jubir?
Hal-hal yang momen-momen yang Bapak masih terpatri di pikiran sampai dengan saat ini, pernah nggak?
Misalnya kayak ketemu dengan pasien COVID-19 yang curhat dengan Bapak.
Kemudian ceritanya itu sampai sekarang bikin Bapak teringat-ingat gitu, Pak.
Saya selalu go shopping terhadap apa yang saya sampaikan.
Saya tanya ke orang.
Saya ingin juga mengontrol diri saya kan.
Karena ternyata benar, setiap hari saya hampir mencari kesempatan waktu untuk bisa berinteraksi langsung melalui RRI daerah.
Dengan Tahuna, dengan Toli-Toli, dengan Atambua.
Dan saya selalu minta slot untuk bisa berbicara langsung dengan pendengar.
Yang saya ukur adalah apakah message yang saya sampaikan di Jakarta.
Adalah message yang dia butuhkan.
Ternyata sebagian mengatakan tidak.
Karena problemnya beda.
Seperti di
Mengatakan, Pak, di tempat kami COVID sudah nggak ada.
Saya tanya, dasarnya apa?
Karena di tempat kami sudah tidak ada pengumuman lagi tiap hari.
Dan pos yang dibuat pemerintah sudah ditutup.
Jadi kami sudah tidak ada COVID.
Ada juga yang mengatakan kan PSBB sudah dicabut, Pak.
Jadi sudah tidak ada COVID.
Padahal kasusnya masih banyak. Gitu.
Hal seperti inilah meskipun kita memiliki kemampuan siaran nasional.
Tetapi message yang dibutuhkan belum tentu message mereka.
Dan kita kan harus tahu betul bahwa disparitas pemahaman masyarakat.
Yang mendengarkan, yang melihat, menonton.
Ini kan tidak sama.
Betul, Pak. Sehingga kita harus berusaha untuk bagaimana menciptakan.
Atau mengurangi gap yang sekecil mungkin dengan mereka.
Kalau kita menginginkan mereka memiliki peran serta aktif.
Tidak bisa kemudian kita.
Ya, katakan tidak mungkin seorang dosen bisa mengajar dengan baik.
Anak murid TK.
Itu pasti nggak ngerti.
Ngerti, muridnya bingung malah.
Gitu ya. Beda nanti Inilah yang kemudian harus dijaga.
Sangat menikmati ya Pak ya?
Dengan segala apa pun yang saat ini lagi muncul, Pak.
Apalagi terkait dengan tadi Bapak mengatakan disparitas informasi ditemukan oleh masyarakat, yang didapat oleh masyarakat.
Termasuk tentunya hoax-hoax yang berkaitan dengan pandemi COVID-19, Pak.
Pernah ada yang apa ya Pak ya, mengajak debat tanda kutip Pak Yuri gitu.
Ketika ketemu secara langsung atau ketemu lewat radio tersebut gitu.
Pak Yuri, kalau yang saya terima di lapangan begini Pak informasinya.
Terus tanggapan Pak Yuri gimana?
Semua orang akan memiliki pendapat.
Terhadap apa yang dia lihat dengan persepsi dia.
Saya tidak akan pernah mempermasalahkan bahwa pendapat dia beda dengan saya.
Melihatnya juga nggak sama.
Yang bisa kita kali adalah mengapa kok Anda berpendapat begitu?
Karena saya juga punya hak untuk menyampaikan pendapat saya begini, itu dasarnya ini loh.
Nah, sering kali dengan kemudian saling membuka,
Jadi kalau ada orang melihat misalnya kaleng,
Kalau dilihat dari atas ya kelihatannya cuma bulat saja.
Kalau dilihat dari samping kelihatan kotak saja.
Tetapi kan kemudian ini bukan perbedaan pendapat.
Ini hanya beda cara memandangnya untuk sebuah benda yang sama.
Oh, kalau kaleng dilihat dari atas bulat.
Kalau dilihat dari samping kotak.
Hanya begitu saja akhirnya ketemunya.
Kalau misalnya itu tadi masyarakat ya Pak ya.
Kalau komunikasi dengan misalnya kayak pemilik otonomi daerah.
Pemilik kebijakan daerah.
Seperti itu pernah ada apa ya, semacam komunikasi yang salah.
Bukan salah sih.
Berbeda mindset kayak tadi Pak.
Berbeda cara pandang gitu, Pak?
Oh iya pasti kan dengan siapa pun kan.
Orang menyampaikan suatu pendapat itu bisa saja merupakan persepsi pribadi dia.
Atau persepsi kelompok yang dia interpretasikan sendiri.
Beda pendapat nggak apa-apa.
Kalau semuanya sama malah nggak rame nanti.
Seperti sepak bola, kalau 11 orang itu isinya kiper semua ya.
Pasti nggak rame lah.
Harus ada kipernya, backnya, strikernya, wingback kan begitu pasti.
Supaya lebih. Pak Yuri.
Pak Yuri ini positif sekali.
Mungkin ini salah satu caranya Bapak.
Kalau dulu ketika Bapak sempat dapat julukan yang rada serem.
Pembawa kabar kematian gitu kan.
Kesannya kayak grim banget tuh Pak.
Terus tapi Bapak nih tampaknya tidak kehilangan apa ya?
Kemudian juga tidak berhenti mempromosikan soal gerakan protokol kesehatan COVID-19.
Apakah memang itu yang ditanamkan dari dulu?
Atau bagaimana sih Pak?
Maksudnya belajar agar tetap positif seperti ini?
Saya kan tidak boleh menyalahkan orang lain yang mengatakan saya pembawa berita kematian kan.
Karena kan saya menyadari betul waktu yang disiapkan.
Untuk saya 15 menit.
Saya memilih 10 menit untuk mengedukasi.
Menit terakhir untuk mengupdate.
Nah, kalau kemudian teman-teman media memiliki keterbatasan waktu.
Pasti yang dipilih kan update-nya saja.
Karena slot pendek.
Sehingga dari waktu ke waktu yang dimunculkan hanya update.
Apakah kemudian salah untuk orang yang tidak pernah melihat 10 menit di depan?
Yang setiap hari hanya dilihat di 5 menit terakhir.
Kemudian menyatakan bahwa saya membawa berita kematian.
Ya tidak salah itu.
Kalau justru 5 menit terakhir dia mengerti apa yang saya sampaikan di 10 menit yang tidak pernah dia tonton.
Kok sakti orang ini.
Ya nggak apa-apa toh kalau mengatakan seperti itu.
Yang penting maksudnya baik begitu ya Pak ya.
Tapi interpretasi dari masyarakat jadi bisa beda-beda.
Yang penting kita tidak perlu dipikirkan terlalu dalam.
Bapak mikirin dalam nggak nih Pak soal kasus yang sudah menembus angka 100.000 nih Pak?
Saya tidak pernah punya ujung angka.
Bagi saya yang saya lihat adalah tren.
Kita berbicara angka 100 ribu berarti kita hanya membaca sepertiga bagian dari data.
Karena data itu yang paling kiri akumulasi sampai saat ini.
Berarti dari kasus nomor 1 sekarang sampai dengan kasus 100.000 jumlahnya kalau di absen.
Tetapi begitu kita lihat di tengah, yang sudah sembuh, berarti kan nggak sakit ini orangnya.
Sudah sembuh atau yang sudah meninggal.
Artinya dalam angka ini, saya tidak mengatakan, wah yang sakit 100 ribu ya.
Ribu, kalau yang sudah sembuh
Ribu, berarti yang sakit kan cuma 10 ribu.
Harusnya kita.
Kita melihatnya harus utuh seperti itu.
Seperti angka dunia sekarang yang sakit 5 juta, apa ya 5 juta sakit semua?
Sekarang kan tidak.
Artinya kapasitas rumah sakit kita masih tersedia separuh.
Artinya orang segitu banyaknya ya memang nggak di rumah sakit.
Betul, OTG ya Pak ya.
Dan tanpa gejala ini kan sesuatu yang subjektif kan.
Tanpa rasa sakit itu sesuatu yang subjektif.
Seperti misalnya di kampung saya namanya sakit kalau sudah nggak bisa bangun, nggak bisa nyangkul, sakit.
Tapi anak sekarang mungkin jerawatan satu sudah bingung nyari spesialis kulit kan.
Sudah merasa dirinya sakit, kalau perlu sudah nggak mau masuk sekolah karena jerawatnya di ujung hidung gitu.
Again, kita harus shifting fokus ya Pak ke hal-hal yang sebenarnya harusnya mendapat prioritas gitu ya Pak.
Bapak mungkin ada himbauan Pak ini sebenarnya untuk warga Indonesia gitu.
Rakyat, warganet yang sebenarnya ini kan kabar-kabar terkait dengan COVID-19 ini kan simpang siur.
Bukan simpang siur sih, maksudnya kayak sudah ada keterangan resmi, sudah ada keterangan ahli.
Tapi tetap saja yang namanya kabar informasi kan yang di akar rumput kan beda-beda nih Pak ya.
Mungkin ada himbauan Pak untuk teman-teman semuanya yang menonton saat ini yang kangen sama Bapak muncul lagi di layar kaca Pak.
Ada nggak Pak nanti kesempatan buat Bapak muncul lagi di layar kaca Pak?
Protokol kesehatan semua sudah tahu kan?
Saya lebih suka mengatakan kabar tentang COVID ini nggak simpang siur.
Justru yang saya lebih yakini nyimpang nyiur gitu loh.
Jadi sengaja memang sudah tahu ada yang bener kok nyari yang nggak bener gitu loh.
Jadi bukan simpang, tapi memang nyimpang dia.
Sengaja nyimpang dan sengaja nyiur.
Banyak loh saudara kita yang sudah ngerti, sudah pinter, well educated.
Kok ya masih.
Sengaja nyimpang mengatakan bahwa COVID itu konspirasi.
Itu kan nyimpang, itu bukan simpang kalau itu.
Jadi mari kita lebih dewasa menyikapi ini, karena COVID ini tidak akan selesai hanya untuk diperdebatkan.
Covid ini tidak akan selesai hanya untuk dengan menyuruh orang lain.
Karena filosofi kalau kita menunjuk orang, kenapa kamu tidak pakai masker?
Hanya satu jari loh yang ke depan.
Empat jari ke kita.
Nah, jadi mari kita mengawali dengan sebuah keyakinan yang sering saya katakan.
Maskermu melindungi aku.
Jadi kamu dan aku harus saling melindungi dong.
Ini sebenarnya yang sederhana.
Itu juga nilai-nilai yang ditanamkan ya.
Sebenarnya dari dulu kan oleh rakyat Indonesia gotong royong.
Saling bahu membahu gitu.
Masa kita lupa ya Pak ya sama kaedah zaman dulu yang ada di rakyat kita ya Pak ya.
Bapak tadi Pak tuh warganet masih nanyain Bapak kapan akan mungkin sesekali gitu bisa sharing informasi lagi Pak di muka publik Pak.
Ini kan sudah di depan publik kan.
Nah, ini sesuatu yang harus betul-betul kita pahami.
Karena sekarang ini harus disikapi dengan perubahan perilaku.
Yang menarik adalah beberapa waktu yang lalu saya menghadiri peringatan Hari Anak.
Saya beri kesempatan anak-anak untuk kemudian bagaimana dia memerankan saya dalam rangka mengedukasi.
Saya tanya, kamu kok sudah pinter pakai masker, siapa yang ngajarin?
Kami di rumah diajarin sama mama gitu.
Tapi di rumah papa nggak pernah mau pakai masker loh gitu.
Ini kejujuran anak.
Kita menginginkan di dalam perubahan perilaku, keluarga menjadi agent of change.
Karena ini harus dibudayakan.
Perubahan kebiasaan baru dibudayakan.
Jadi bukan hanya sekarang musim masker, ya nanti kalau bisa seterusnya pakai masker.
Kan sebenarnya lebih hemat.
Mukanya lebih.
Ya mungkin agak irit lipstick gitu ya untuk Mbak.
Ini menjadi penting untuk kita.
Dan ya, yang penting lagi, bisa mengurangi frekuensi makan di antara makan deh, itu yang penting ya.
Oke, iya benar juga sih Pak ya, mengurangi.
Oke, Pak Yuri, terakhir Pak mungkin.
Bapak kalau misalnya ditanyain
Yang doa yang Bapak panjatkan sih ya.
Bapak yang lagi doain untuk Indonesia saat ini apa sih, Pak?
Apalagi kita kan mau jelang Idul Adha nih Pak, mungkin siapa tahu doa.
Saya sih sederhana, kita menjadi masyarakat yang lebih baik. Siap.
Lebih baik bukan hanya untuk diri sendiri, tapi juga untuk orang lain.
Oke, semoga doanya dijabah.
Iya, dunia ini hanya isinya orang baik aja kok.
Amin, amin Bapak ya.
Yang nggak baik-baik.
Gitu.
Tuh denger itu kata Pak Yuri tuh.
Yang nggak baik jadi baik.
Baik, terima kasih banyak Pak Yuri.
Ini sebenarnya dialog yang ingin saya panjangkan, tapi karena durasi.
Karena durasinya sangat terbatas dan Instagram, live Instagram kan cuma bisa paling lama 1 jam ya Pak ya,
enam puluh menit ya pak ya
Jadi kita terpaksa harus menyudahi dulu.
Pembicaraan kita.
Ya Bapak ya.
Pak Yuri, kalau misalnya besok teman-teman media, mungkin juga teman-teman warganet, rakyat semuanya ingin menghubungi Bapak,
Jangan kaget ya Pak ya.
Pak Yuri masih tetap dicariin loh, Pak.
Dengan senang hati.
dengan senang hati
Oke, terima kasih Pak Yuri dan juga teman-teman semuanya.
Di Dirjen di ya P2P Kemenkes.
Sehat-sehat ya Bapak ya.
Baik, cepat sehat semua.
Sampai ketemu lagi.
Assalamualaikum Pak Yuri.
Ya, baik, tadi adalah bukan pemaparan ya.
Cerita dari sang mantan jubir gugus tugas penanganan COVID-19 di Indonesia.
Yang saat ini juga kembali atau hanya saat ini jadi Dirjen P2P Kemenkes Republik Indonesia.
Tapi tadi Pak Yuri juga cerita bahwa yang Pak Yuri pikirkan atau Dirjen P2P pikirkan ini bukan hanya COVID-19, tapi juga penyakit-penyakit yang berbahaya lainnya.
Jadi teman-teman semuanya sehat-sehat.
Kalau yang terkait dengan pandemi COVID-19 tetap praktekkan protokol kesehatan COVID-19 di rumah dan juga terutama untuk yang keluar rumah.
Jangan apa ya namanya?
Jangan lupa untuk cuci tangan ke mana-mana.
Terus kemudian juga pakai masker ke mana-mana.
Nggak ada yang salah kok dengan pakai masker ke mana-mana itu.
Orang artis-artis atau K-pop idol aja pada pakai masker ke mana-mana, asik.
Sama jaga jarak ya.
Physical distancing kita tahan dulu untuk saling menyentuh satu sama lain.
Karena dengan begitu kita justru akan menyelamatkan, mengamankan orang-orang terkasih kita.
Akhir kata saya Fani Maniar dari CNN Indonesia.
Kita sudahi dulu live Instagram kita pada hari ini.
Sehat-sehat ya semuanya.
sampai jumpa sekali lagi